Jumat sore, salah satu kandidat penantang Ahok di Pilgub DKI 2017, Hasnaeni Moein, akan memenuhi panggilan kedua Polda Metro Jaya.
Perempuan yang berjulukan Wanita Emas ini akan diperiksa sebagai saksi terkait dugaan penipuan dan penggelapan pelelangan proyek pembangunan dua ruas jalan di Jayapura, Papua.
Bersedia hari ini datang jam 3.
Saya sampaikan nggak bisa hadir hari Sabtu karena hari Sabtu itu statusnya kan libur.
Jadi hari ini harus datang dan beliau insya Allah bersedia.